Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kamu ini nggak ada kapok-kapoknya.
Kemarin kamu itu kebut-kebutan, sekarang berantem.
Pak, Bapak tuh tenang dulu dengerin penjelasan saya.
Ini bukan salah saya, Pak.
Saya cuma berusaha untuk nolongin teman saya. Apa itu salah?
Oh iya bener, Pak. Tadi saya diserang.
Ya, tapi lain kali kalau ada kejadian seperti ini segera lapor polisi.
Baik, Pak, saya ngerti.
Sekarang bawa temannya pulang.
Baik, makasih, Pak.
Halo, Mah. Ini Mondi lagi di bank, mau transfer.
Kemarin Audi minta uang buat tugas.
Oh iya, itu bulanan mama. Besok aku tambahin ya.
Maaf ya, Mah, aku baru bisa ngasih segini.
Maaf, nggak sengaja.
Ya, santai, gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu gue masuk ya.
Katanya lo mau masuk.
Gimana gue mau masuk? Lo di depan pintu.
Aduh, ngapain sih gue pakai bengong segala?
Malu gue depan Mondi.
Sebenarnya emang gue mau ngobrol sama dia sih.
Tapi ganggu gak ya?
Ke mana lagi tuh motor?
Kehilangan jejak saya nih.
Ya udahlah, Pa, udah biarin aja, gak apa-apa.
Waduh, Neng, ini nggak bisa dibiarin, Neng.
Harus kasih pelajaran ini.
Yaudah kalau gitu kita langsung ke tujuan saya aja ya, Pak.
Gak bisa dibiarin nih, Neng.
punggat ato nateng deh
Gue sekarang.
lepasin temen gue sekarang
Gue tahu selama ini lo yang nyerang anak-anak warrior.
Kalau lo mampu.
Wah, baru kali ini gue liat anak geng serigala.
lalu dipaksain le mornings
ia rupanya wivescheek antara tadi
aku peduli kayaknya darola dan lee

Aku
nah sumber kunistling itu keren banget
begini sih sustainability juara
Hentikan! Wah, ada polisi.
Boy, boy, kamu lagi, kamu lagi. Kamu ini nggak ada kapok-kapoknya. Kemarin kamu itu kebut-kebutan.
Sekarang berantem. Pak, Bapak tuh tenang dulu dengerin penjelasan saya. Ini bukan salah saya, Pak. Saya
Cuma berusaha untuk nolongin teman saya. Apa itu salah? Oh iya bener, Pak. Tadi saya diserang.
Ya, tapi lain kali kalau ada kejadian seperti ini segera lapor polisi. Baik.
Pak, saya ngerti. Sekarang bawa temannya pulang. Baik, makasih, Pak. Sama.
Siapa sebenarnya dia? Kenapa dia lebih kuat dari Mondi?
OMG, ini semua makanannya so yummy. Gue jadi nggak sabar deh nunggu Sila. Nanti kalau misalnya Sila
Datang, Tata mau pesen ini, pesen ini, pesen ini, terus juga pesen ini.
Gak ada yang muat semua di badan lo.
Aduh, Olin, it was 2 weeks ago. Kalau sekarang fine-fine aja, Tata.
Ya tapi tetap aja tahu diri dikit lah kalau mesen.
Iya, terus Alin expect Tata bakal pesen apa? Makan salad doang gitu. Kalau misalnya makan sayur,
Mending Tata pesen aja gado-gado tuh di depan situ tuh.
Lagi pula kan ditraktir Sila.
Iya juga sih, coba gue mau lihat juga.
Tapi ya Lin, ini kok Sila gak datang-datang ya?
Padahal dia yang minta on time, dia juga yang ngaret.
Berisik Tata jangan bawel, antar juga anaknya dateng, tenang aja.
Tuh kan, makanannya enak-enak kan, Din?
Kalian belum pada pesen?
Hah? Ngapain nungguin gue? Kan bayar sendiri-sendiri.
Ah, kok bayar sendiri-sendiri sih, Sil? Kan biasanya lo bilang on me, on me.
Iya, ngapain gue harus traktir? Birthday enggak, anniversary juga enggak.
Ya, nggak jadi makan enak dong kita, Lin.
Lagian lo juga sih, Ta, ekspektasi lo tuh terlalu tinggi, tau gak?
Emang ya ekspektasi sama realita.
Kadang nggak sama, nyeremin.
Udah deh, gak usah drama.
Loh, belum pulang?
Soal nyokap lo, gimana kondisinya sekarang? Udah mendingan?
Gue juga udah beberapa hari ini gak pulang buat ngecek keadaan mama.
Nyokap gue baik-baik aja kok.
Kok lo aneh gitu sih? Ragu jawabnya.
Masa lo gak perhatian sih sama nyokap lo sendiri?
Lo gimana sih, nyokap lo tuh baru aja kemarin kecelakaan.

Sampai jumpa.
sampai kau kembali